Dalam Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Saling mengasihi dan menyayangi.
Pastor Albert Pakpahan.
Perwakilan agama Hindu.
Selanjutnya penandatanganan ikrar.
Merajut keberagaman Nusantara.
Para kontestan ini harus membuat.
Untuk tidak melakukan hal-hal.
Yang ucapan, tindakan.
Narasi itu jangan sampai menggunakan narasi yang mengarah.
Terjadinya potensi konflik ataupun kebencian.
Kemudian bagi mereka pendukung masing-masing pihak.
Jangan ada saling kemudian ya menghina. Ya, mereka boleh menjual.
Calonnya, tapi tidak menjelekkan calon yang lain yang berpotensi.
Terjadinya. Ini para pendukung ini penting.
Juga para pimpinan-pimpinan partai.
Dan partai harus menjaga ya supaya pemilu.
Ini berjalan dengan baik, permainannya dengan bersih, jujur.
Jujur, ya. Kemudian juga pelaksana penyelenggara pemilu.
KPU, Bawaslu, DKPP, ini harus betul-betul.
Adil dan berpegang pada aturan.